Lewat tari dan hikayat, sekumpulan suku Dani ini tengah berkisah tentang Wamena.
Salah satu distrik di Provinsi Papua yang menyimpan sejarah panjang orang-orang besar.
Berperang telah menjadi tradisi yang mendarah daging di Wamena sejak ratusan tahun silam.
Hikayat tari perang ini menggambarkan motivasi sebelum dan sesudah perang.
Ada banyak keindahan yang tak bisa dituturkan. Ada banyak daya tarik.
Yang tak akan pernah selesai diceritakan.
Potensi yang terpendam di tanah yang terkenal dengan lebah Baliem ini memang begitu melimpah.
Sungai-sungai yang mengalir dari pegunungan menjadi tanda terjaminnya kesuburan tanah di Papua.
Danau Habema, danau tertinggi di Indonesia, berada di ketinggian 3.300 meter di atas permukaan laut.
Sebelum Indonesia merdeka, danau ini diyakini menjadi lokasi pendaratan pesawat asing pertama di Papua pada masa Perang Dunia Kedua.
Sejak itu juga ditemukan sebuah lembah luas yang diapit pegunungan bernama Lembah Baliem.
Lembah yang menyimpan keunikan tersendiri sebab terletak di ngarai pegunungan Jayawijaya.
Sejarah Lembah Baliem tentu berawal jauh sebelum pendaratan di Danau.
Bema. Lembah Baliem terletak di ketinggian.

sebelum pendaratan di danau habema

Lembah ini diyakini sebagai danau raksasa bernama Danau Wiyung.
guncangan gempa bumi pada sekitar tahun seribu delapan ratus tiga belas mengubah wujud danau wio menjadi lembah
Mengubah wujud Danau Wio menjadi lembah.
Batuan menyerupai karang dan pasir putih di perbukitan ini menjadi penguat cerita.

Sedikitnya terdapat 12 titik pasir putih di bukit sekitar Lembah Baliem.
Pasir putih yang terletak di perbukitan seperti ini bukanlah satu-satunya yang menjadi daya tarik dan misteri.
Di sekitar Lembah Baliem, Kabupaten Jayawijaya, Wamena, Papua.
Masih ada suku Dani, suku yang diyakini menjadi penduduk asli Lembah Baliem sejak ratusan tahun lalu.
Suku yang masih bertahan sampai saat ini.
Dengan cara mereka sendiri.
Suku yang berperang untuk mempertahankan teritori dan menjaga harga diri.
Perang dapat terjadi antar suku maupun antar keluarga.
Penyebabnya antara lain adalah perebutan hak tanah, harta, maupun sengketa wanita.
Tak jarang, perang juga terjadi karena keluarga memperebutkan mumi leluhurnya.
Berperang merupakan cara nenek moyang suku Dani menyelesaikan masalah.
Sebenarnya, perang adalah jalan terakhir jika masalah tidak bisa diselesaikan dengan musyawarah maupun pembayaran denda.
Saat perang menjadi satu-satunya jalan penyelesaian, setiap laki-laki dewasa mempersiapkan diri di bawah perintah dan siasat kepala suku atau panglima perang.
Perang dimulai saat permasalahan tersebut telah menelan korban.
Dan perang belum akan berhenti sebelum darah maupun nyawa telah lunas dibayar.
Biasanya di sini korbannya ada tiga, yang suku yang sebelah sini pihak India.
Terus sebelah sana dia korbannya mungkin tidak ada sama sekali.
Jadi dia macamnya masih belum selesai perang, masih begitu. Dia lanjut.
Kapan pun sampai dia karena tidak lawannya pas, dia kapan pun tidak aman begitu. Jadi dia harus bertahan terus.
Kalau sama-sama misalnya sebelah tiga, sebelah tiga baru sudah berarti oke, tidak ada balasan dari sebelah lagi.
Jika berperang menjadi satu-satunya cara menyelesaikan masalah, masing-masing pihak pun bersiap.
Laki-laki suku Dani akan mengenakan riasan tradisional dari lumpur dan tanaman tradisional untuk menyamarkan aroma dan keberadaan mereka.
Atribut perang juga menjadi syarat lain guna mendongkrak keberanian.
Setiap laki-laki memakai taring babi, bulu burung nuri atau elang.
Taring babi adalah simbol kekuatan.
Sementara bulu burung adalah simbol kemenangan.
Suku Dani menggunakan dua jenis senjata.
Yang pertama adalah tombak yang terbuat dari kayu besi dengan mata tombak besi runcing.
Senjata kedua adalah busur dan anak panah beracun.
Suku Dani memiliki ciri khas saat berperang.
Mereka berteriak tanda siap menghadapi serangan.
Mereka bernyanyi sebagai simbol keberanian dan kuatnya nyali.
Mereka juga menari.
Untuk meyakinkan musuh bahwa mereka siap berperang.

bagi bekerja hahir
Itu kita misalnya dari macam tadi, kita misalnya ada lawannya, lawan kita tandanya kita sudah di sana korban itu macam ada berkumpul berteriak, lagu yang berteriak besar dansa itu.
Berarti yang pihak di sana, oh itu kenapa? Dia mulai cek, oh itu berarti musuh datang bunuh kita. Berarti dia mulai siap lagi.
Dari situ dia mulai balasnya berteriak macam lagu begitu. Baru dia mulai dansa-dansa karena ya saya bilang kamu tandanya kalah.
jalan jalan men
Suku Dani diyakini menempati pegunungan tengah Papua sejak ratusan tahun lalu.
Mereka hidup dan tinggal di antara ketinggian 800 hingga 3000 meter.
Di atas permukaan laut.
Sebagai suku yang dikenal rajin bercocok tanam dan memelihara ternak untuk kehidupan.
Suku Dani membangun permukiman di sekitar sumber air seperti sungai dan danau.
Dan Lembah Baliem kini menjadi rumah terbesar suku Dani.
Meskipun sebagian masih tinggal menyendiri di atas pegunungan sekitar Kabupaten Jayawijaya.
Asal keberadaan mereka di Papua.
Masih menjadi misteri.
Ilmu pengetahuan memperkirakan.
Keberadaan mereka adalah bukti gelombang perpindahan manusia dari daratan Asia ratusan bahkan ribuan tahun lalu.
Sementara masyarakat suku Dhani memiliki kepercayaan lain mengenai asal nenek moyang mereka.
Kami yang ada di sini.
Tapi lebih kecil lagi itu kami Witawaya.
Dan sedikit masuk itu Hubikosi.
Jadi dua marga ini yang ada mendiami di wilayah ini.
Pada umumnya orang-orang tua kami itu menurut cerita dongeng.
Ini memang tidak dibuktikan dengan secara ilmiah.
Tapi menurut cerita itu, menurut orang-orang tua menceritakan bahwa kami itu datang dari arah timur.
Jadi arah timur itu entah di mana kami tidak tahu.
Arah timur dan keluar dari beberapa lubang batu.
Keyakinan masyarakat suku Dani akan cerita leluhur atau sering mereka sebut dengan teteh adalah landasan hidup mereka.
Seperti tradisi membakar jenazah keluarga yang masih dilakukan suku Dhani sampai saat ini.
Saat jenazah ditaruh di atas api, tangisan kerabat dan keluarga mengiringi kepergian jenazah ke alam ruh.
Nyanyian yang mengisahkan kebaikan jenazah semasa hidup juga bersenandung menyelimuti suasana duka.
Tidak hanya dibakar, beberapa kematian suku Dani berakhir dengan pembuatan mumi.
Jenazah keluarga diawetkan hingga ratusan tahun dengan cara tradisional.
Jenazah diasapi sampai kering agar dapat dilihat oleh anak, cucu, bahkan hingga keturunan ketujuh.
Saat ini, hanya 3 mumi saja yang masih bisa ditemui di antara perkampungan suku Dani sekitar Lembah Baliem.
Mumi bernama Wirapak Elosak yang berusia 300 tahun ini salah satunya.
Terletak di distrik Aikima, 20 km dari Wamena.
Perlahan, suku Dani menerima kedatangan manusia modern beserta kebudayaannya.
Manusia modern pertama yang melakukan kontak langsung dengan suku Dani adalah pria berkewarganegaraan Amerika, Richard Arkol.

Sejak itu, budaya baru seperti pakaian, pendidikan, dan agama mulai menjadi bagian hidup suku Dani.
Ini terjadi sejak pemerintahan atau yang pertama masuk menyentuh di daerah ini adalah para misionaris.
Dari sisi gereja yang masuk duluan, sekitar tahun 50-an mendekati 60-an ya, 61 sekitar itu hadirnya misionaris.
Mereka mulai mengajarkan leluhur orang-orang tua kami untuk berpakaian berbahasa Indonesia.
Mengajarkan orang-orang tua kami untuk bersekolah.
Melarang hal-hal tertentu yang kurang bagus seperti potong jari ketika orang meninggal, potong telinga itu dilarang.
Sehingga kita sejak masuknya pemerintah dan juga gereja itu sudah kita mulai menerima modernisasi.
Masuknya kebudayaan modern.

Membawa perubahan positif pada suku Dani.
Akan tetapi, para ketua adat juga mengkhawatirkan dampak negatif dari modernisasi untuk generasi muda suku Dani.

kisah percintaan antar budaya juga pernah dialami suku dhani di distrik pisugi
Pernah dialami suku Dani di Distrik Pisugi, Kabupaten Jayawijaya.
Kepala suku Dhani menikah dengan seorang wanita berambut pirang.
Dia asal kampungnya itu adalah Kampung Pabuma, Distrik Pisugi.
Beliau ini hidup di sekitar tahun 60-an sampai 70-an di sekitar itu.
Kemudian beliau hidup di sana dan ada seorang wanita dari Jerman yang datang penelitian.
Lalu dia pernah kawin dengan seorang kepala suku yang namanya Obaharok, Obaharok Doga.
Lalu perempuan itu dikawinkan secara budaya dan tinggal sebagaimana mestinya orang Balim biasanya kawin.
Jadi tidur sama-sama, makan sama-sama, hidup sama-sama, hubungan intim juga sama-sama.
Seperti layaknya seorang istri.
Pernikahan antar budaya tersebut tidak berlangsung lama.
Beberapa bulan setelah menikahi kepala suku Obahorok Doga.
Wanita Jerman yang belakangan diketahui bernama Win itu dipulangkan ke negaranya oleh pemerintah Indonesia karena melanggar izin tinggal.
Cerita inilah yang ditampilkan oleh masyarakat Distrik Besuki dalam Festival Budaya Lembah Baliem ke-2.
aci sementara pembalasan b
Cerita tentang peperangan, peta, dan sejarah besar Papua belum lengkap tanpa perayaan tertua di tanah Papua.
perayaan yang lainnya
Perayaan yang lazim dikenal dengan sebutan Festival Lembah Baliem.
Digelar sejak 1989, Festival Budaya Lebah Baliem rutin diikuti oleh peserta dari 40 distrik di seluruh penjuru Lembah Baliem.
Tahun 2016 adalah festival ke-23.
Tidak hanya suku Dani yang ikut meramaikan gelar budaya dalam festival ini.
Tapi juga suku Lani, Yali,
Bahkan Batalion Infanteri 756 TNI Angkatan Darat.
Festival Budaya Lembah Baliem bukan sekadar pertunjukan budaya, tradisi maupun seni.
Akan tetapi, juga menjadi sebuah upaya meredam dendam antar suku yang sering berujung peperangan.
Sekaligus melestarikan cara berperang antar suku sebagai sebuah tradisi tanpa dendam dan tanpa pertumpahan darah.
ketawa tersangkir confusions dan penghapusan berlaku sudah menyebabkan penyusupan dendam yang berkelakuan
Saya pikir ini sesuatu kekuatan yang sebenarnya pemerintah coba untuk mengambil perhatian sebenarnya.
Tetapi di dalam ini ada saling bermusuhan.
Ingat bahwa sejak dahulu kala itu perang itu sudah ada.
Dan kalau kita bicara sampai sekarang ini masih ada utang darah, Pak.
Contohnya kalau Welesi dengan Mukoko.
Dia kalau perang ketika dalam adegan perang itu.
Welesi bunuh dari Mokoko itu contohnya 7.
Terus dari Mukoko balas ke Malaysia hanya dua.
Ini masih hutan, Pak.
Ini turun-temurun dia akan cari terus.
Maka Festival Budaya Lembanna kita coba untuk kolaborasi dia.
Yang perang bukan Welesi dengan Mukoko, enggak boleh.
Itu bukan pernah jadi, Pak.
Welesi dengan Welesi baku perang, satu kampung baku perang.
Menjadi suatu ajang permainan kan begitu.
Kalau seandainya ini Welesi dengan Welesi pasti akan terjadi.
Dengan Mukoko pasti terjadi perang, Pak.
Karena sampai 7 turunan, Pak, nggak lupa itu, Pak.
Dia tetap ingat.
Festival Budaya Lebah Baliem dianggap berhasil meredam gejolak dendam antar suku.
Sejak pertama kali digelar.
Perang suku berangsur surut dan masyarakat mulai menyadari.
Bahwa kekayaan tradisi mereka bisa menjadi kekuatan pariwisata.
Dan bagi suku Dani dari distrik Pisugi,
Mereka menampilkan sejarah distrik yang belum pernah dipublikasikan sebelumnya.
Pernikahan antar budaya antara sang kepala suku dengan seorang wanita asing.
Untuk memerankan wanita dalam cerita tersebut.
Distrik Pisugi dibantu oleh seorang wisatawan asal Amerika Serikat.
Tidak hanya tradisi berperang dan sejarah setiap distrik.
Festival ini juga menyuguhkan berbagai budaya khas suku-suku penduduk asli Lembah Baliem.
Tradisi memasak suku Dani, bakar batu.
Juga menjadi daya tarik dalam festival ini.
Cara memasak tradisional ini.
Biasa dilakukan suku Dani saat menyambut tamu.
Dalam tungku batu, mereka memasak daging babi bersama sayuran dan rempah.
Lebih dari 10.000 wisatawan hadir.
Untuk menyaksikan budaya.
Tradisi, dan seni asli suku Dani, Lani, dan Yali.
Hampir 1.000 wisatawan di antaranya adalah turis mancanegara.

And island to see this festival of Baliem.
This worth it for you? It's well worth it.
Touring different tribes.
ini adalah kontak pertama saya dengan kultur dan kostum seperti ini
What you really want to see. Okay. And
Really my first contact with this culture and such.
Costumes and I love it. And I wish this
Culture wasn't disappearing.
So quickly. And what this
Festival means for you when you see this?
dan hal yang paling magis yang saya lakukan seperti yang saya katakan sebelumnya
Most magic thing that I've experienced, as I told you before, is
It's the warmest handshake in the world, and I'll tell my
Father about it because he read many books. He could.
Come here, and this is the only reason.
But I'm taking some pictures to show.
Them to him.
Sikap bijak pemerintah untuk mempertahankan kekayaan tradisi di Papua.
Boleh jadi menandakan.
Lembah Baliem terus berubah ke arah yang lebih baik.
Tak ada perubahan instan untuk membuat segalanya lebih baik.
Festival Lebah Baliem mencerminkan bahwa perubahan sering kali bermula dari masa silam.
Hikayat, adat, dan warisan nenek moyang bukan sekedar dongeng.
Juga penemu ulung yang melahirkan sistem kekerabatan.
Bagian dari peradaban dan kebudayaan.